Demi menekan angka kecelakaan lalu lintas yang disebabkan akibat tidak patuhnya pengguna jalan terhadap peraturan lalu lintas,
Unit Lalu Lintas Polresta Samarinda melaksanakan tilang elektronik atau ETLE.
Electronic Traffic Law Enforcement atau ETLE Mobile atau tilang elektronik berbasis ponsel adalah metode baru penerapan disiplin berlalu lintas.
Dengan menggunakan kamera pengawas atau bukti foto kamera ponsel oleh petugas kepolisian.
Di Kota Samarinda, petugas telah menetapkan dua kamera statis di Jalan Slamet Riyadi dan di Jalan Pembangunan Kota Samarinda.
Dan akan segera difungsikan saat pelaksanaan operasi keselamatan Mahakam tahun 2023 sejak 7 Februari lalu.
Dua titik yang kita pasang kamera statis dan nanti ada 10 kamera.
Mobile yang akan kita gunakan untuk mendukung kegiatan tilang elektronik ini.